Sejumlah petugas penanggulangan kebakaran dan penyelamatan DKI ini berupaya mengevakuasi seekor ular jenis sanca di pekarangan rumah warga di Jalan Khair, Pasar Minggu, Jakarta Selatan, Kamis sore.
Ular yang bersembunyi di dalam saluran air kolam renang dan melawan ketika hendak ditangkap menyulitkan evakuasi petugas.
Ular sepanjang 3 meter ini diketahui usai memangsa seekor kucing peliharaan milik penghuni rumah.
Ular tersebut kadang suka muncul di saluran air. Namun pada saat dicari oleh warga, ular tersebut hilang.
Pada saat mungkin sekarang ini ular itu sedang lapar lalu memangsa kucing peliharaan Bapak Devin itu.
Pemilik rumah mengatakan sempat mendengar
Kucingnya bersuara kencang.
Ia menduga ular berasal dari area kebun yang berada di belakang rumahnya.
Kucing saya itu ngumpet di sana, di selokan kolam renang.
Udah gitu ada suara teriakan kan, ya udah saya diemin dulu.
Saya pikir nggak ada apa-apa gitu kan.
Pas sekitar jam 4 sore, nah, orang rumah saya yang kerja di rumah saya.
Dia coba senterin ke dalam selokan itu, ternyata ada ular besar banget.
Anak ular sanca kembang ini ditangkap pawang.
Saat bersembunyi di balik tabung gas di dapur rumah warga.
Di Kampung Leuwiranji, Rumpin, Bogor, Jawa Barat, Kamis malam.
Meski sempat melawan, ular sepanjang 1,5 meter tersebut berhasil dijinakkan dan ditangkap.
Sebelumnya pemilik rumah mengaku kaget melihat seekor ular merayap di atas plafon dapur.
Hingga jatuh ke pojok ruangan.
Ceritanya ada di atas ini. Saya juga bingung bisa ada di atas itu.
Diduga anak ular ini berasal dari area persawahan di sekitar permukiman.
Warga terus mencari induk ular yang diduga masih berkeliaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.